Jawab jujur sama aku ya. Oke. Apa benar Mike
Itu mantan kamu. Padahal kayak.
Dia ngeliat gue sama Mike terus dia salah paham. Emang
Apa-apa. Kalau si Mike itu mantan pacar.
Maaf ya, aku pagi-pagi telepon kamu.
Aku tuh kepikiran sama Rifki.
Apa dia masih galau, Mas?
Rifki baik baik aja kok.
Namanya anak muda galau-galau sedikit begitu.
Nanti juga reda sendiri.
mudah mudahan dia akan berjalan
Perasaan aku yang berlebihan aja ya, Mas.
Yaudah deh kalau gitu aku mau siap-siap kerja dulu ya, Mas.
Wah, kegantengan gue nambah nih.
100% dah, Bang.
Jadi ngerelain bolos cuma buat kayak gini doang.
Mau nembak cewek soalnya, Mas.
Kerupuk kulit pasti akan terpesona.
Iya, kabarin lah.
Nanti abis sekolah tunggu gue di Taman Aglonema ya.
Jangan sampai telat.
Jangan sampai nggak datang.
Soalnya ada yang pengen gue omongin.
Ternyata ada hikmahnya juga mantan pacarnya kerupuk kulit itu muncul.
Seenggaknya gue jadi paham sama perasaan gue.
Dan bentar lagi gue akan nembak kerupuk kulit.
Aigo, serius banget sih baca chatnya.
Pasti chat dari Rifki ya?
Ya emang dari Rifki.
Dia mau ngajak ketemu, katanya penting.
Cie, penting apa tuh?
Biasa, dia kan sosok manajer.
Paling ya tentang kerjaan lah.
Ki, kalian lihat nggak?
Oh, bukannya kalian sekelas?
Iya, tapi tadi Rifki tuh gak masuk.
Padahal ada yang lihat.
Kalau Rifki tuh udah ke sekolah.
Tadi gue liat sih.
Pas gue nganterin Mike ke UKS.
tapi abis itu dia pergi
Terus kenapa gak lo panggil?
Ya kan gue nganterin Mike ke UKS buat gimana sih lo?
Gue juga gak ngerti ke mana ya dia.
Angkat, Pak.
Si Rifki tuh kenapa sih?
Gak biasanya loh dia kayak gini.
Tau deh gue.
Udah deh kalau gitu makasih banyak ya.
Gue balik lagi sama Farel.
Sini dalam misi perdamaian ya. Gue males nanggep.
Gue peringatin lo ya.
Jangan pernah deketin Michelle lagi.
Lo tuh anak IPS.
Ya meskipun lo dulu pernah pacaran sama Michelle.
Manusia satu ini songong juga, guys.
Lo inget ya.
Lo tuh cuma pendatang.
Baru di sini.
Jadi gak usah sok-sokan belagu.
Lo tuh seharusnya tahu diri.
Dan lagi pula juga lu tuh nyadar gak sih?
Lo tuh sendirian di sini.
Emang kenapa kalau gue sendiri?
Gue gak takut sama lo semua.
Cabut. Aneh. Gak diangkat juga lagi. Kantin yuk. Yuk. Orang-orang itu masih ngikutin.
Sebenarnya mereka? Ini kalau nggak ada janji sama kerupuk kulit, gue bakal hadapin mereka.